Ibu-ibu, hadirin sekalian, terutama para komisioner KPU dan teman-teman media yang hadir.
Bawaslu, tokoh-tokoh, pemimpin-pemimpin partai, pengusung dan pendukung koalisi Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Terima kasih atas perhatian saudara-saudara.
Saya diberi kehormatan dan kesempatan.
Pada saat ini untuk menyampaikan beberapa hal.
Yang pertama, tentunya marilah kita tidak henti-hentinya memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Bahwa kita diberi kesehatan dan dapat melaksanakan tugas kita hari ini di.
Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Kita hari ini baru saja melaksanakan pendaftaran sebagai calon presiden dan calon wakil presiden.
Di mana saya, Prabowo Subianto, dan Saudara Sandiaga Salahuddin Uno.
Dicalonkan, diusung oleh empat partai.
Keadilan Sejahtera, Partai Amanat Nasional, dan Partai Demokrat dan Partai Gerindra.
Dan didukung oleh Partai Berkarya.
Yang dalam hal ini diwakili oleh Ibu Titiek Soeharto.
Ada suatu kejadian unik pada hari ini.
Di hari ini ada putri Presiden pertama Republik Indonesia.
Putri proklamator kita.
Ada juga putri Presiden Republik Indonesia yang kedua.
Ada juga dua putra Presiden Republik Indonesia yang keenam.
Saudara-saudara, ini kehormatan besar bagi saya.
Ingin ucapkan terima kasih kepada KPU yang telah bekerja keras.
Selagi saya menitip harapan seluruh kader-kader dari semua partai.
Dari seluruh rakyat Indonesia.
Kami titip masa depan Indonesia di pundak.
Menurut keyakinan kami semua,
Adalah satu-satunya sistem pemerintahan yang terbaik dari yang ada.
Pergantian pemerintahan, pergantian pimpinan.
Apakah bupati, wali kota, bahkan apakah kepala desa sekalipun.
Gubernur, presiden harus berjalan dengan aman, damai, dan.
Apa pun keputusan rakyat harus kita hormati.
Karena itu dalam hal ini.
Masa depan nasib bangsa berada di pundaknya KPU.
KPU memiliki tugas yang sangat berat.
Kami mengerti KPU harus menjaga keadilan, kejujuran, kebersihan daripada pemilu.
Pemilihan melalui kotak suara itulah kedaulatan rakyat, saudara-saudara sekalian.
Janganlah sekali-sekali kita menghina hak rakyat.
Jangan sekali-sekali kita mencurangi hak rakyat.
Biarlah rakyat yang berdaulat dan menentukan nasibnya sendiri.
Apa pun keputusan rakyat, kami tunduk, kami hormat. Kami hanya ingin berkuasa dengan izin rakyat Indonesia.
Dan kami ingin berkuasa.
Untuk mengabdi kepada rakyat Indonesia.
Kami ingin berbakti sehingga tidak ada orang yang lapar di Indonesia.
Tidak boleh ada orang miskin di Indonesia.
Dan tidak ada dan tidak boleh keadilan tidak sampai ke seluruh rakyat Indonesia.
Tekad kami, itu hasrat kami.
Terima kasih KPU atas jeripayah saudara-saudara.
Dan saya minta mungkin tambahan sepatah dua kata dari Wakil Presiden, insya Allah yang akan datang.
Saudara Sandiaga Salahuddin Uno.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wa syukrulillah.
Hari ini kita betul-betul berterima kasih kepada KPU.
Proses pendaftarannya lancar.
Dan kami melihat profesionalisme dari KPU.
Untuk itu kami mengucapkan terima kasih.
Dalam beberapa bulan ke depan.
Akan berjuang bersama rakyat.
Untuk menghadirkan pertumbuhan.
Dan pembaruan dalam sistem ekonomi.
Di mana kita ingin membuka lapangan kerja seluas-luasnya.
Juga ada begitu banyak partai di sini.
Tapi yang belum ada adalah partai emak-emak.
Partai emak-emak juga terrepresentasi di sini.
Dan kami akan berjuang buat partai emak-emak.
Percepatan pembangunan dengan pemerintahan yang bersih.
Kami juga ingin mengucapkan selamat ulang tahun kepada sahabat saya.
Mas Agus Yudhoyono hari ini unik, usianya 40 tahun.
Terima kasih untuk semua.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Juga tidak lupa kami ucapkan terima kasih atas jerih payah semua pihak.
Kaum ulama yang begitu mengikuti perkembangan dari semua elemen.
Dari semua kalangan agama.
Kita berjuang untuk NKRI.
Kita berjuang untuk seluruh rakyat Indonesia.
Apa pun kelompok etnisnya.
Seluruh warga Indonesia.
Rakyat kita akan kita bela.
Akan kita perjuangkan hak-haknya.
Saya kira itu dari saya.
Ya.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Pak.
terima kasih banyak
yang kulang tahun
yang kulang tahun

Demikian deklarasi ya dari pasangan Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno sebagai capres dan juga cawapres menjelang Pilpres 2019.
Ada narasi-narasi yang tadi juga cukup menarik ya kalau kita perhatikan apa yang disampaikan oleh Prabowo khususnya ya, Fani ya.
Dan juga Sandiaga Uno yang sekali lagi menyatakan atau mengucapkan selamat ulang tahun untuk Agus Harimurti Yudhoyono. Proses.
Boleh ini sedikit tanggapannya kalau misalnya Mas Ari melihat nih dari frasa-frasa kemudian juga narasi yang digunakan oleh Prabowo Subianto khususnya dalam deklarasi resmi pasca pendaftarannya sebagai capres untuk Pilpres 2019.
Ia mengatakan, saya ingin berkuasa atas izin rakyat.
Tanggapan dari Mas Ari Nurcahyo, kenapa ada pemilihan frasa kemudian juga narasi-narasi yang digunakan seperti itu bentuknya?
Ya, secara umum tadi narasinya sebenarnya Pak Prabowo di KPU ini berbeda dengan ketika deklarasi ya.
Deklarasi kemarin bicara soal lebih core visi misi akan ke mana.
Di sini dia bicara narasinya soal nilai-nilai demokrasi sebenarnya.
Bagaimana demokrasi sebagai pilihan pemerintahan terbaik.
Bagaimana apa namanya willing to power itu harus punya legitimasi kedaulatan rakyat.
Jadi dia akan, saya ingin berkuasa.
Atas legitimasi kedaulatan rakyat, pilihan rakyat atau izin rakyat.
Sebenarnya dia bicara bagaimana kita bersama ke depannya menjaga nilai-nilai demokrasi.
Yang sudah digariskan oleh konstitusi kita.
Hal yang promising yang baik ke depan.
Supaya demokrasi kita berdiri apa namanya di atas semua golongan tadi.
Tapi kemudian kritik saya adalah untuk para dua kubu sebenarnya.
Baik Pak Prabowo dan juga Pak Jokowi ada dalam proses.
Itu bicara tadi kan bicara bagaimana demokrasi kita ke depan lewat proses pemilu ini.
Tapi proses kandidasi, kalau proses pemilu oke ya.
Ini sebuah ke depan. Kita berharap apa yang diutarakan Pak Prabowo tadi menjadi janji kita bersama dan kita wujudkan.
Supaya pemilu menjadi arena di mana pesta demokrasi menjadi ajang.
Di mana legitimasi kedaulatan rakyat itu dipanggungkan ya.
Dihormati kan, di panggung. Tahtanya adalah tahta kedaulatan rakyat.
Tapi kalau kita mundur sedikit ke belakang.
Bagaimana proses kandidasi ini sebenarnya nilai nilai demokrasi yang tadi diangkat oleh Pak Prabowo itu tercederai.
Karena memang proses kandidasi itu berlangsung sangat elitis.
Berlangsung dalam ruang lobby lobby yang tertutup, dalam ruang ruang sepi.
Yang sulit diakses publik sehingga publik ketika itu diumumkan deklarasi, wow. Kaget.
Banyak rakyat kaget. Oke.
Satu sisi mengamini hasil, oke hasilnya ini pasti suatu kompromi yang terbaik, yang paling realistis yang diambil.
Kok begitu ya?
Ada footnote-nya kok itu ya. Nah.
Ini kan sebenarnya sebuah, oke, publik menghargai, mengapresiasi sebuah proses.
Tapi dari sisi itu publik mau mengkritisi.
Oh, ada sebuah ruang di mana ada dalam dua kubu sama-sama.
Bahwa proses kandidasi ini yang dari awal seperti sudah desain secara bertahap berjenjang.
Tapi at the end, ketika proses itu harus ditentukan.
Itu sangat ditentukan oleh bagaimana manuver politik para elit di titik-titik akhir.
Nah, ini menjadi catatan bahwa memang proses politik itu akhirnya kandidasi ini hanya berlangsung.
Dalam apa namanya di ruang elit.
Hanya aktor-aktor elit politik tertentu yang kemudian menentukan.
Dan rakyat seperti berada jauh di belakang.
sebagai penonton saja ya mas ya
Hanya menonton dan kemudian disodorkan pilihan ini loh.
Yang Anda pilihkan, ada capres wapres yang sudah dipilihkan oleh kelompok elit.
Yang diberikan kepada rakyat.
ini ada sebuah jurang antara satu sisi rakyat harus memilih pilihan yang apa namanya konstitusional demokratis
pada sisi lainnya ada sebuah jurang antara satu sisi rakyat harus memilih pilihan yang apa namanya konstitusional demokratis